Inilah kuliner khas Kabupaten Boyolali, soto segar.
Seperti namanya, soto seger khas Boyolali ini identik dengan kuah yang bening dan rasa gurih menyegarkan.
Salah satu yang melegenda dan bahkan disebut menjadi pionir soto seger di Boyolali adalah Soto Seger Hajah Fatimah.
Yang dulu bernama Soto Seger Mbok Giem.
Soto yang dijual di sini ada dua varian, yakni soto daging ayam dan soto daging sapi.
Dalam satu mangkok soto seger berisi nasi putih, tauge, potongan daging, dan daun seledri.
Kemudian diguyur dengan kuah kaldu soto yang khas.
Jangan lupa tambahkan perasan jeruk nipis dan sambal agar rasa soto makin mantap.
Sebagai pelengkap makan soto, pelanggan bisa memilih berbagai macam lauk pendamping seperti gorengan dan aneka.
Dalam satu hari sedikitnya 500 porsi soto bisa habis terjual.
Soto seger ini sudah menjadi langganan para pejabat, mulai dari gubernur, menteri, hingga Presiden Jokowi.
Satu mangkok soto seger ini dijual dengan harga Rp11.000.
Dan sedangkan lauk pendampingnya mulai harga

Resto di kawasan Juanda, Sidoarjo ini mencoba mengenalkan masakan khas Jawa Timur dengan cara yang berbeda.
Daging sirloin yang diolah ala steak disajikan dengan bumbu rawon khas masakan Jawa Timur.
Meski tak ada kuah seperti rawon pada umumnya.
Lembutnya daging sirloin berpadu dengan bumbu rawon khas Jawa Timur.
Lengkap dengan aneka sayuran seperti toge dan daun kemangi.
Diakui penikmatnya sebagai rawon dengan kelas yang berbeda.
Rawon itu kan berkuah. Nah, tapi ini tuh kering, tapi dagingnya empuk dan bumbunya tuh kena banget.
Jadi waktu kita makan dagingnya terasa juicy-juicy dan kayak ada kuahnya gitu.
Untuk dapat menikmati steak rawon ini, pengelola resto membandrolnya dengan harga Rp120.000 per porsi.
Bagaimana? Anda tertarik untuk mencobanya?
Tim Liputan CNN Indonesia.